Pemerintah mengeluarkan amunisi baru merespon era keterbukaan informasi akses keuangan pada tahun 2018.
Kementerian Keuangan menerbitkan Peraturan Menteri Keuangan yang mewajibkan pemilik rekening orang pribadi.
Anda pemilik rekening pribadi dengan saldo di atas 200 juta rupiah, Anda diwajibkan melaporkan kepada Ditjen Pajak.
Tapi Anda tidak perlu panik karena saldo yang dibuka adalah saldo akhir tahun Anda.
Setelah dinanti banyak pihak, Kementerian Keuangan akhirnya menerbitkan Peraturan Menteri Keuangan atau PMK nomor 70 tahun 2017.
Aturan ini merupakan peraturan teknis dari Perpu Nomor 1 Tahun 2017 tentang akses informasi keuangan untuk kepentingan perpajakan. Hari ini kita sedang
PMK baru ini menjadi amunisi otoritas pajak untuk mengumpulkan data industri keuangan.
Termasuk informasi keuangan wajib pajak pribadi maupun badan usaha.
Aturan pelaksana ini mengharuskan pemilik rekening dengan saldo di atas 200 juta rupiah dilaporkan kepada Ditjen Pajak.
Kalau untuk international standardnya kita menggunakan standar yang ditetapkan OECD adalah 250.000 US dollar.
Tetapi untuk entitas dalam hal ini wajib dilaporkan yang sifatnya entitas tidak ada bottom, batasan bawah.
Entitas berapapun harus dilakukan.
Untuk Indonesia, kita yang untuk entitas tanpa batas minimal dan untuk orang pribadi adalah batas saldo 200 juta.
Dengan adanya aturan teknis ini, pemerintah mengimbau nasabah untuk tidak panik dengan informasi keuangannya.
Ketua Perhimpunan Bank Nasional atau Perbanas, Kartika Wirjoatmodjo menyebut,
Kekhawatiran nasabah muncul akibat kesalahpahaman terhadap akses keterbukaan informasi keuangan ini.
Masih ada beberapa salah paham. Jadi sebagai contoh salah paham yang paling utama, banyak yang mengira bahwa yang akan dibuka itu mutasi rekening.
Itu yang paling mendasar. Jadi tadi sebagaimana yang kita sampaikan bahwa yang dibuka adalah secara otomatis itu adalah saldo akhir tahun. Jadi yang
Kalangan usaha menyambut baik aturan pelaksana ini.
Kamar Dagang Indonesia atau Kadin mendukung PMK ini sebagai bagian kebijakan pemerintah untuk meningkatkan pembangunan ekonomi.
Namun kami dari Kadin merekomendasikan beberapa hal.
Pertama adalah supaya kepercayaan terhadap perekonomian kita tetap terjaga dan terutama adalah data-data yang diperoleh dari perbankan itu tetap dijaga.
Dan tadi kita sudah melihat juga di PMK-nya ada batasan-batasan itu.
Ada artinya sudah diantisipasi kalau terjadi seperti ini apa.
Adanya peraturan baru ini tak lepas dari komitmen Indonesia dalam mengimplementasikan perjanjian Automatic Exchange of Information.
Dan sebagai bagian dari peraturan perpajakan internasional.
Peraturan baru ini diharapkan dapat meningkatkan angka rasio perpajakan Indonesia dan mengoptimalkan penerimaan dari sektor perpajakan.
Kus Indra, CNN Indonesia.